Di mana saya bersama komunitas Semarang akan melakukan penjelajahan ke sebuah gedung tua yang dicap angker oleh sebagian masyarakat.
Namun pemandangan berbeda saat kaki saya melintasi pintu gerbang.
Belum apa yang tertutup yang sangat strategik dan taktis kayaknya.
Saya kebetulan sudah bekerja sebagai financial consultant selama 12 tahun.
Dan juga menyapa para petani di sana.
Lakuin yang terbaik aja di setiap posisi yang gue dapet gitu.
Nggak usah jauh-jauh, carilah taman yang dekat dengan tempat tinggal Anda.
Ya, Kota Malang itu kekhasannya selain apel adalah ada bakso ya.